Wah, seru sekali sampai pegang-pegang pipi.
Iya, seru banget ya dengan konfetinya.
Untuk tahu juga bagaimana dan kenapa Ade bisa mendapatkan uang tersebut,
Sudah terhubung dengan kita melalui Skype.
Roni. Selamat pagi Mas Ade.
Mas Ari bisa diceritakan sedikit nggak ke kita?
Gimana sih kronologisnya sampai akhirnya bisa mendapatkan uang ini, Mas Ade?
Ya, hanya berawal dari keisengan saja.
Ingin membeli oleh-oleh buat teman yang ada di Indonesia.
Saya pergi ke kantornya Adidas.
Membeli satu t-shirt dan mendapatkan deal.
Itu sebenarnya saya tidak berencana atau tidak berpikir untuk mengikuti undian ini.
Sampai ketika saya menuju boarding gate.
Saya melihat satu kotak atau satu mesin yang membuat saya penasaran.
Saya mendekati dan ternyata itu adalah mesin untuk mengikuti undian Singing Millionaire tersebut.
Oke, sebenarnya kalau
Setelah memenangkan ini, itu kita melihat apakah
Apakah yang akan dilakukan oleh Mas Ade nih setelah memenangkan ini?
Yang akan dilakukan kepada uang itu yang baru saja dimenangkan?
Ya seperti niat sebelum naik stage, jauh sebelum naik stage saya berpikir.
Seandainya saya menang, saya mungkin akan, bukan mungkin ya.
Saya sudah berniat untuk membawa keluarga besar saya untuk umroh ke Tanah Suci.
Wah, untuk umroh ke Tanah Suci mulia sekali ya.
Nah, Mas Ade, tapi tentunya saya penasaran namanya uang yang cukup besar, tentunya kaget ya.
Jujur saya pernah mencoba itu lucky draw tapi nggak menang, gagal ya.
Nah, Mas Ade, tentunya uang sebesar itu merubah pandangan Mas Ade.
Ini apa ya istilahnya, apa yang berubah dari diri Mas Ade sendiri saat mendapatkan hadiah yang begitu besarnya?
Saya belum berpikir ada perubahan atau ada rencana untuk berubah.
Saya tetap ingin bekerja di perusahaan tempat saya bekerja sekarang.
Saya nggak berpikir untuk keluar.
Saya nggak pikir untuk melakukan sesuatu yang di luar yang sudah menjadi keseharian saya.
Begitu. Jadi masih.
Ya, seperti biasa aja.
Masih tetap menjadi diri sendiri, tapi tentunya ini lebih bersyukur dan lebih positif nggak setidaknya melihat ini ya, melihat dunia.
Gitu, karena kan ini sesuatu yang hoki banget begitu loh, Mas Ade.
Ya pasti, pasti dapat UAS.
Yang mendapatkan kesempatan memiliki uang tersebut pasti ya pasti akan melakukan sesuatu dalam hidupnya lah, pasti akan. Tapi ya yang jelas.
Saya sekarang ini masih belum terpikirkan sih, karena saya juga belum melihat uangnya sih.
Belum ada ini apa namanya prosesnya, tapi nanti mungkin melalui transfer.
Oke, kalau begitu sekali lagi selamat ya Mas Ade dan terima kasih Waktunya untuk After 10. Mbak. Ya.